Terlalu pro sih buat dikalahin.
Gawat juga kalau Opa Davin sampai kalah.
Vero pasti bakal nanyain soal gue ke Opa Davin.
Kamu gak apa-apa?
Sini Rara bantuin.
Itu sudah pasti.
Sekarang beta tutup telepon dolo e.
Biar Nona Riva bisa belajar dengan tenang.
Senyum dulu biar manis.
Ada Nona Riva yang manis.
Akhirnya datang jemput beta.
Seri ya, Kak.
Karena gue mau dia jawab pertanyaan gue.
Gue bingung deh mau jagoin siapa.
Terus dia nanya tentang hubungan gue sama David.
Kalau Davin yang menang.
Terus dia ngomong macem-macem ke Vero.
Nanti Vero malah marah.
Dan kasih tahu tentang perjodohan gue ke Davin.
Bisa kacau deh semuanya.
Gue harus gimana sekarang?
Woi, botol kecap.
Gua sebagai calon imam lo.
Itu punya kewajiban untuk menjaga lo.
Gua harus memastikan lo tuh gak kenapa-napa.
Gue bisa jaga diri gue sendiri.
Gue gak mau puding.
Gak mau, gue gak mau.
Gue gendong lagi.
Atau meriksa pasiennya.
Itu kan pasti.
Pintu ditutup rapat-rapat.
Masa gue gak boleh?
Gue kan mau meriksa lo.
Botol kecap, ini tuh sekolah.
Bukan rumah sakit.
Jadi jangan seenaknya dong.
muka ya pintunya loi

Ngapain sih itu dinosaurus?
Ganggu aja, tapi lu tenang aja kerupuk kulit ya.
Gue gak akan biarin.
Ganggu hubungan kita, ganggu komunikasi kita sekarang.
Ya, tenang aja ya.
Lo tau gak sih, tadi tuh yang sakit cuma lutut gue.
Sekarang perut gue mules tau gak denger lu ngecap.
Dari tadi gak habis-habis.
Oh iya. Nyebelin iya. Yaudah gue obatin ya.
Tapi kalau untuk mules itu kayaknya nggak ada obatnya.
Lu mau ngapain? Mau ngapain?
Gak usah di. Udah diam, diam. Udah tiduran.
Sel, kamu gak apa-apa kan, Sel? Wait.
Boy, bukain pintunya.
Sekarang bukain, woi.
Nunggu diobatin.
Pelan-pelan, gue gak mau nanti sakit ih.
Udah, enggak bakalan sakit, udah.
Ya sakit dikit, tahan aja.
Belum.
Tahan aja, belum juga kena.
Botol kecap.
Jangan ditekan dong botol kecap.
Sakit pelan-pelan, gak bisa pelan-pelan.
Udah tahan aja namanya juga.
Lo gak bisa pake perasaan apa botol kecap?
Botol kecap gue.
Lu sih ngajak ngomong gue jadi gak fokus nih bentar.
Sel, kamu gak apa-apa kan, Sel?
Dancer boy, bukain pintunya.
Wa permission ha.
Gue heran deh.
Harus sampai dikunci gitu?
Terus kalian dengarkan suara tadi?
Ngelakuin hal yang gak bener lagi di dalam.
Jangan-jangan dulu Rifki emang lagi.
Berduaan sama Michelle.
Terus sekarang pintunya dikunci lagi karena mereka mau.
Ih, ini gak bisa dibiarin.
Ngapain dikunci segala sih?
Pusing kamu dengan orang kayak gitu.
Tapi ngecap gue gak berisik kayak gitu.
Sama aja, ngecap sama berisik.
Udah, itu kan udah selesai. Sekarang giliran gue pakai plester.
Lo ngapain pakai plester?
Emang lo ada luka?
Ingat kan waktu gue sakit?
Gue ada luka di sini tuh.
Lu kan juga pakai plester biar samaan sama gue.
Terus lo ngapain pakai di jidat?
Di lutut. Gimana sih?
Tapi padahal inget juga.
Gak lucu. Mana sih itu? Pakein dong.
Mau lu pakai sendiri lah.
Oh, jadi boleh dipakai? Iya, oke.

botol kecap lu bisa gak usah bikin gua malu gak
Botol kecap. Lu bisa gak usah bikin gue malu gak? Idih.
Sekarang gini ya, kenapa harus malu?
Lo malu, malu sama anak-anak semua.
Kita pakai plester yang kapelan gitu.
Terus ada love-nya lagi lambangnya.
Keren. Lambang cinta gak ada lambang-lambangnya sama sekali ya.
kadao fin semangat
Gue gak boleh kalah lagi dari Kak Vero.
Lo terima aja kekalahan lo.
Skor lu udah ketinggalan jauh dari gua.
Masih ada waktu.
Gue gak bakal nyerah.
Gue pasti bisa balikin keadaan.
Kasian banget Opa Davin.
Dia udah berjuang mati-matian buat ngelawan Vero.
Tapi Vero memang terlalu pro sih buat dikalahin.
Gawat juga kalau Opa Davin sampai kalah.
Davin, kamu gak apa-apa?
Sini Rara bantuin.
sini rara bantuin